Ya Allah, harapan saya saat ini cuma satu.
Semoga ingatan saya cepat kembali.
Sehingga saya bisa mengingat semua kebahagiaan yang pernah saya rasakan bersama mereka.
Sama opa. Halo, Sa. Halo, Pak. Pak, ini kenapa aku kayak kriminal banget ya di rumahnya Mbak Andin?
Bukan aku. Kamu tenang dulu, kamu pelan-pelan.
Ini sekarang kamu di mana?
Ya Pak, aku di depan gerbang sekarang.
Aku dilarang masuk sama Uya dan Boim.
Keterlaluan banget kan?
Ada apa, Pak?
Pak, Elsa baik-baik aja kan, Pak?
Din, Elsa di depan gerbang.
Boleh Elsa masuk ke dalam.
Tadi Elsa ke rumah Nino, terus dia marah-marah.
Terus pas dia tahu papa di sini, dia langsung ke sini.
Al.
No, no, no, no.
Tahu sendiri Elsa.
Selalu menyimpulkan sesuatu di luar bukti-bukti yang dia punya.
Iya, Mama tahu.
Ya, tapi kamu gak perlu emosi juga kalau dia nggak benar.
Udah, gak usah kamu pikirin dong, No.
Ya, maksud mama gini, kamu kan udah tahu.
Sifat Elsa dari dulu kan seperti itu, dia senang mancing-mancing masalah.
Ya kalau emang gak benar ya udah.
Ya udah, that's it.
Tapi memang benar, Ma.
Aku sama sekali nggak pernah menyentuh Sienna.
Kalau satu hari nanti, Ma.
Aku nggak tahu kapan.
Baik Elsa atau siapa pun, mah.
Mereka menggunakan alibi ini untuk memojokkan aku.
Aku cuma minta satu sama mama.
Mama tolong percaya sama aku, Ma.
Aku benar-benar tidak pernah menyentuh Sienna.
Apa pun kondisinya nanti.
Cuman itu yang aku minta sama mama.
Tolong percaya sama aku, Ma.
Mama selalu menaruh kepercayaan ke kamu.
Dan ada apa pun, apa pun.
Apa pun yang kamu hadapin, kamu harus bilang ke mama.
Kamu harus kembali ke mama.
Jangan ke orang lain.
Mama selalu ada buat kamu.
Mama selalu doain kamu, mikirin kamu.
Cuma kamu dalam dunia ini.
Cuma kamu yang ada di mama, di hidup mama sekarang.
Kamu tenang, tenang.
Kamu fokus sama apa yang mau kamu kerjain.
Percaya kok sama kamu.
tante maaf ya saya datang ke sini tiba tiba
Datang ke sini tiba-tiba.
Tadi aku udah izin kok sama papa, Ma.
Untuk diizinin masuk ke sini. Papa juga udah bilang ke Al dan Mbak Andin.
Kalau mungkin kurang nyaman ada Elsa di sini.
Saya belum kasih tahu Bu Rosa Elsa mau datang.
Tadi saya udah izin sama Al dan Andin.
Nggak usah merasa sungkan atau apa pun.
Kan sudah bilang sama Al sama Andin juga.
Saya mau bicara sebentar sama Elsa ya, Bu.
Kamu ada apa telepon papa marah-marah?
Dia bener-bener nyebelin banget tau gak sih, Pa?
Ya kamu kan selalu kesal sama Nino.
Selalu masalah sama Nino.
Kamu tenang dulu sekarang ya, kita lagi bertamu.
Tapi kali ini udah keterlaluan, Pak.
Dia beneran sudah menghamili Sienna.
Sa, kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Sembarangan apa sih, Ma?
oke silakan silakan pak
terima kasih bu
Is everything okay, Bu Sarah?
Ya udah sayang, kita keluar yuk. Biarin papa istirahat dulu.
Ya, tadi juga ketemu. Udah disuruh keluar aja.
Ya kan papa habis pulang dari rumah sakit.
Papa masih butuh waktu buat istirahat ya.
Ya deh, kasihan papa.
Tapi nanti kita bobo bareng ya.
Bukan aku yang minta loh.
Kalau mama sih terserah.
Kalau Rena maunya gitu mah.
Ya, mama mah ngikut-ngikut aja.
Tergantung papa kamu berarti.
Papa diam aja itu berarti.
Kayak papa gak mau deh.
Rena nanti kalau udah besar.
Kalau jadi orang jangan suka.
jadi boleh nggak nih
jadi boleh nggak nih

Aku sama Ade Askara bangga punya mama sama papa.
Aku pengen kita selalu bersama, Pa.
Boleh peluk, Pa?
Papa kan habis dari rumah sakit.
Gak tahu kalau.
Marah marah sama anaknya. Enggak.
Mau ikutan juga nggak?
Tangannya nyaman gak ini?
Yang penting.
Eh, udah sibuk sendiri dia.
aku tak tahu
Harapan saya saat ini cuma satu.
Semoga ingatan saya cepat kembali.
Sehingga saya bisa mengingat semua kebahagiaan.
Yang pernah saya rasakan bersama mereka.
Ya. Kalau nggak benar, ini.
Tapi Pa, aku memang berharapnya ini nggak bener, Pa.
Tapi dari semua buktinya sudah mengarah.